Sementara itu pada hari Minggu sore kemarin,
Ular piton Borneo dilepasliarkan ke hutan konservasi Samarinda.
Pelepasan ini ditujukan untuk pelestarian hewan yang merupakan endemik Kalimantan.
Puluhan anggota komunitas Samarinda Reptil melepasliarkan ular piton.
Di kawasan hutan konservasi Kebun Raya Binatang Samarinda.
Panjang ular yang dilepaskan mulai dari 5 cm hingga 4 meter.
Dengan jenis retik Borneo dan Salva.
Salah satunya untuk melestarikan hewan, yaitu reptil, terutama ular dan salva.
Makanya kita lepas, ini salah satu rilis yang kita rilis adalah Retik Borneo dan Salva Borneo.
Yang memang habitatnya asli dari Kalimantan.
Sejumlah pelajar ikut serta dalam pelepasliaran reptil tersebut.
Iya, baru pertama kali.
Perasaannya pertama gemetaran sih, takut.
Tapi lama-lama bisa juga sih.
Dengan harapannya pelepasan ini apa?
Biar ekosistem di Samarinda ini lebih baik lagi.
Jadi nggak punah gitu nah.
Ular-ular tersebut berasal dari pembiakan dan tangkapan warga di berbagai daerah di Kalimantan.
Selain itu, komunitas ini juga melepas dua biawak.
David Andriawan, Samarinda.